Kok enaknya nih bocah kita apain ya?
Kita jadiin sandera aja, ya enggak?
Kita serahin dah ke ibunya. Kita dapat berlian dari dia.
Super sekali. Ternyata otak lu encer ya.
Iyalah, jidat gue lebar. Emangnya lo otaknya dikit kalingan rambut.
Ngatain gue lagi deh.
Geli.
Bener juga ya kamu.
Kak. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3.
satu dua tiga
Itu suara Bagus sama Boni pasti.
Suara bocah yang dua orang itu kok yang ngambil berlian kita kok.
Ya Allah, itu kan suaranya bagusan sama Boni.
Keluarin aku dari sini.

Gua nggak peduli.
Biarin aja mereka tuh dimakan macan kayak harimau kayak bodoh amat.
Gue yang penting butuh beliannya.
Om, aku janji pasti aku akan cariin berlian itu.
Tapi tolong keluarin aku dulu.
Berisik tau, berisik.
Tapi adik.
Enaknya nih bocah kita apain ya?
Kita jadiin sandera aja.
Kita serahin dah ke ibunya.
Kita dapat berlian dari dia.
Super sekali. Ternyata otak lu encer ya.
Iyalah, jidat gue lebar.
Emangnya lo petaknya dikit kalingan rambut.
Astagfirullahaladzim.
pusat terlalu jauh
Cinta banget sih kamu sama Murti.
Kamu yang dulu punya uang dan disegani banyak orang.
Sekarang bukan siapa-siapa.
Nggak ada gunanya juga.
Kalau kamu nggak ada.
Aku sama Bang Jaka bisa menguras semua harta-harta keluarga kamu.
Aku
Bisanya bahayain diri sendiri buat orang lain.
Apalagi nih anaknya si Murti.
Aku gak terima.
Udah keterlaluan banget.
Ternyata nggak perlu susah-susah.
Mereka sendiri yang nyamperin.
Kamu apain mereka?
Nak, sadar, Nak.
Sayang, sayang. Ya Allah, Nak. Moni.
Aku gak akan biarin ini semua terjadi.
Bang Jaka nggak boleh nikah sama Murti.
Aku harus lakuin sesuatu.
Enak ya digantung.
Berlian kita datang.
Jangan takut, Kak.
Bagus akan bebasin Kak Sele.
Ini saya udah bawa Bagus sama Boni, Pak.
Yang bawa berlian itu.
Cepet kembaliin ke mereka.
gak ada bu
Nggak ada. Jangan main-main ya.
Jangan sampai saya marah nih, ya. Hah?
Kamu tadi simpen di mana, Mak?
Tadi bagus simpan di celana, Bu.
Mungkin jatuh di sungai.
Hah? Itu sungai?
Bikin gue kesel aja nih.
Mau semuanya? Hah?
Kami kirim ke jurang.